Satu lagi kabar gembira datang dari siswa tanah air.
Delegasi Indonesia juara debat dalam International School Arabic Debating Championship di Qatar.
Bahkan tiga wakilnya menjadi peserta terbaik.
Sambutan terdengar saat tim debat Indonesia dipanggil sebagai juara satu.
Tim dari International Islamic Boarding School Tazkia Malang ini.
Juara dalam kategori non-native di Doha, Qatar.
Dilansir dari Instagram Taskia IIBS Malang.
Tim ini berhasil mengalahkan beberapa negara dalam debat berbahasa Arab.
Untuk siswa dari negara yang tidak menggunakan bahasa Arab sebagai bahasa utamanya.
Wakil tim bahkan berhasil menyabet 3 posisi untuk penghargaan Best Speaker.
Ketiganya adalah Akidatul Iza, Aftina Wafda, dan Nuriyah Sakinah.
Dilansir dari situs resmi Qatar Debate,
Kejuaraan debat berbahasa Arab untuk siswa tingkat internasional keempat ini.
Dilaksanakan di Doha, Qatar pada 7 hingga 11 April 2022.
Kegiatan ini diikuti oleh 53 tim dari berbagai negara di Eropa, Amerika, Afrika, negara di Timur Tengah, hingga Asia.